Walaupun sebagai pendatang terakhir, pendatang terbaru.
Begitu masuk, saya merasa nyaman.
Saya juga ingin mendengarkan testimoni dari yang lainnya.
Paling tidak 2 minggu terakhir ini.
Banyak sekali yang menaruh harapan baik untuk Demokrat.
Setelah kita kembali bergabung ke pemerintahan.
Banyak yang punya harapan, banyak yang juga turut mengadukan.
Berbagai isu terutama terkait ATR BPN.
Tapi sejatinya adalah banyak harapan dan doa baik itu.
Menunjukkan bahwa Demokrat memang diharapkan kembali ke pemerintahan.
Walaupun sebagai pendatang terakhir, pendatang terbaru.
Begitu masuk, saya merasa nyaman.
Mengapa? Karena para sahabat yang ada di Kabinet Indonesia Maju.
Juga menerima dengan tangan terbuka, begitu hangat.
Bapak Ibu bisa melihat setiap hari saya melakukan.
Kita suka bikin dulu apa namanya, silaturahmi 360, betul ya?
Nah, saya juga dengan niat yang baik.
Saya sowan dan diterima dengan sangat baik.
Tentu tidak hanya formalitas, tidak hanya omon-omon.
Tapi ada substansinya, ada materinya.
Dan ini yang menjadi kekuatan dalam kita menjalankan tugas.
Jadi hampir setiap hari di sela-sela.
Kegiatan rapat maupun turun ke lapangan.
Saya menyempatkan untuk sowan silaturahmi.
Sekaligus berkoordinasi dengan para menteri di Kabinet Indonesia Maju.
Termasuk di lembaga-lembaga lain yang menjadi mitra Kementerian ATR dan BPN.
Nah, dengan demikian Bapak Ibu, teman-teman sekalian,
Saya bermohon, mari kita kawal benar-benar pemerintahan.
saya berkomentar tapi saya ingin meminta pemerintah joko widodo
Sampai dengan akhir masa baktinya, 20 Oktober.
Dan sambil kita mempersiapkan, memberikan dukungan penuh.
Bagi pemimpin dan pemerintahan berikutnya 5 tahun ke depan.
Dan insya Allah Demokrat akan menjadi bagian penting dari pemerintahan 5 tahun ke depan.